Tampilan mobil-mobil diecast custom berskala 1:64 ini semuanya berkiblat pada aliran modifikasi yang ada di mobil sungguhan.
Detail-detail mobil mulai dari aksesoris, ban, velg, hingga bagian-bagian mesin.
Di custom atau dibuat secara manual oleh Yogi Kartono dan timnya di Jakarta Diecast Project.
Kreativitas pria berusia 41 tahun ini pun tidak berhenti sampai di situ.
Tidak puas dengan hanya mengubah tampilan, Yogi kemudian memodifikasi diecast miliknya menjadi sebuah mainan mobil radio control.
Jadi ya karena dari 2018 sampai ke 2020 mungkin saya custom teh bertahap ya, maksudnya dari yang sederhana sampai yang rumit, sampai akhirnya saya jenuh, saya nggak tahu nih mau bikin apa yang lebih menarik gitu loh. Jadi sampai akhirnya saya coba untuk skala 4 ini saya aplikasikan.
Belajar secara otodidak, Yogi harus beberapa kali melakukan proses trial and error sebelum akhirnya berhasil mengubah diecast-nya menjadi mobil RC.
Hampir seluruh part elektronik yang dibutuhkan mulai dari remote, receiver, servo, motor, speed controller, baterai, hingga gear dan kabel-kabel dibelinya di marketplace lokal.

Tantangan adalah bagaimana membuat dudukan bagi semua part elektronik tadi di rangka mobil diecast.
Selain itu, Yogi juga harus membuat sendiri suspensi dan steering link agar mobil RC-nya bisa melaju dengan mulus.
Kalau ini sudah aktif, dia sudah terkoneksi dengan controller, dia sudah bisa bergerak.
Jadi sudah bisa dimainkan.
Speednya itu bisa diatur juga atau gimana?
Bisa diatur juga.
Jadi ini walaupun skala 64 tapi dia proporsional.
Jadi speed kalau kita tekan sedikit dia muternya sedikit.
Tapi kalau kita tekan penuh, dia akan kencang.
Setelah semua part elektronik terpasang dan berfungsi dengan baik, bodi mobil juga tak lepas dari sentuhan modifikasi.
Untuk mengcustom satu diecast menjadi mobil RC, Yogi setidaknya membutuhkan waktu kurang lebih sekitar 5 hari.
Kesulitannya karena ini kan kecil sekali.
Jauh lebih kecil dari 1 banding 10.
Dan kita harus buat presisi supaya dia bisa bergerak sesuai memang seharusnya RC itu. Gitu.
Jadi tingkat kesulitannya karena kecil banget, jadi memang itu pengerjaannya sangat lumayan sulit.
Sukses membuat mobil RC Drift, Yogi rencananya akan mencoba mengcustom diecast menjadi mobil RC bergaya off-road dan

Tapi bagi Anda yang berminat untuk memesan atau ingin membeli diecast-diecast custom ini, bersiaplah untuk kecewa.
Karena untuk saat ini, Yogi belum menjual diecast-diecast custom hasil karyanya. Erlangga Wisnuaji, Arief Tidiawan, Depok, Jawa Barat.